Sebelah mata Novel memang belum bisa digunakan, mata kiri.
Kita berharap kondisi yang kondusif di Jakarta itu kemudian bisa membantu proses penyembuhan tersebut.
Jadi pada semua pihak, semoga di Jakarta kondisi bisa kondusif dan proses penyembuhan bisa berjalan dengan baik.
Nanti di kantor KPK Novel dan pimpinan akan bertemu dan juga seluruh pegawai menyampaikan beberapa.
Mas Febri mungkin bisa dijelaskan tadi dari Singapura, apakah siapa saja keluarga yang menjemput dan tiba di sini, apakah istrinya dan juga beberapa.
Lihat ada seperti Hari Bazar tiba dan dari sini sendiri tadi selama saya menjemput, mungkin bisa diulangi, Mas.
Jadi kalau tim yang dari KPK, kami tidak tahu yang lain ya.
Kalau yang dari KPK yang kami data tentu saja ada tim dari KPK pertama, ada dokter dan ada pegawai yang mendampingi.
Kemudian ada pihak keluarga, ada istri dan ada anak ya saya lihat tadi, untuk mendampingi selama proses perjalanan dari Singapura ke sini.
Bang, berarti salah satu alasan keuangan memang untuk penyembuhan dan karena memang udah menawar untuk operasi kedua kan masih April 2018 atau ada alasan lain, Bang? Iya.
Masih ada waktu tunggu ya sekitar 2 bulan berarti sampai dengan April tahun 2000.
Sehingga proses rawat jalan itu sudah bisa dilakukan di Jakarta.
Tapi Novel tentu belum bisa masuk kerja karena alasan kesehatan tersebut.
Berarti sudah jalan ke KPK, Mas Febri?
Tadi barusan saya dapat informasi sudah mendarat, sudah bertemu dengan pimpinan dan tim yang menjemput.
Kemungkinan dalam perjalanan awal menuju kantor KPK.
Memang ada beberapa pertimbangan keamanan yang tadi dihitung juga, sehingga mungkin belum bisa bertemu dengan kita di sini.
Mas Febri, tadi diketahui bahwa Novel Baswedan ini keluar bukan dari terminal 3, melainkan dari loading dock, Mas.
Apa yang menjadi pertimbangan dari sisi keamanan?
Saya tidak bisa menyampaikan apakah ada kekhawatiran teror atau sejenisnya.
Tapi untuk pertimbangan keamanan saja dan agar bisa segera kembali ke kantor KPK.
Di kantor nanti juga Novel akan bicara pada teman-teman semua.
Apakah teman pegawai, teman-teman media, teman-teman masyarakat sipil yang saya dengar juga sudah menunggu di kantor hari ini.
Nasib baik dari apa namanya pengobatan novel sendiri diketahui.
Kemarin itu kita sangat dibantu oleh Presiden ya.
Presiden dan Wakil Presiden termasuk alokasi anggaran.
Anggaran untuk 2018 ini saya belum pastikan.
Tapi tentu saja proses perawatan tersebut itu ada alokasi.
Asuransi atau alokasi anggaran lain yang digunakan sepanjang memang itu memang dibutuhkan dalam proses pengobatan ini.
Soal jadwal kembalinya seminggu sekali atau 2 minggu sekali atau proses perawatan antara menjelang operasi tahap kedua.
Itu nanti kami sampaikan.

jadi kan terpaksa terpaksa
Soal pertimbangan kubu paslon 02.
Apa yang menjadi pertimbangan dari pihak
Tentu alasan ini yang paling penting ya, kami harus melakukan mitigasi risiko dari aspek keamanan terutama.
Jadi setelah kejadian kemarin kita tahu kejadian justru dalam perjalanan dari masjid ke rumah ya, pada subuh Selasa subuh 11 April yang lalu.
Jadi karena itulah beberapa hal harus dilakukan.
Tapi apa saja yang kami lakukan agaknya tidak perlu secara rinci kita sampaikan.
Kami hanya ingin memastikan Novel dalam kondisi sehat, dalam kondisi baik, sehingga proses pemulihannya juga berjalan dengan lancar.
Beberapa tekanan-tekanan dari pihak luar ataupun dalam, maksudnya secara psikis, itu akan berpengaruh terhadap proses penyembuhan Novel.
Karena itulah kami.
Mencoba semaksimal mungkin membuat kondisi yang kondusif agar mata kiri bisa siap dilakukan operasi tahap kedua pada bulan April.
Sebenarnya kami seperti menyambut salah satu anggota keluarga saja.
Ada anggota keluarga yang pulang ke rumah, kemudian kami sambut.
Dan itu hanya
Sambutan datang dan memberikan dukungan.
Dukungan-dukungan seperti ini dari semua pihak tentu saja sangat dibutuhkan untuk dua hal.
Pertama, untuk proses penyembuhan Novel sendiri.
Yang kedua, yang lebih penting dari itu adalah ini kan bukan serangan terhadap Novel saja.
Tapi kami pandang ini juga serangan terhadap kerja-kerja KPK.
Dan bahkan serangan terhadap upaya pemberantasan korupsi yang dilakukan.
Jadi kalau pelaku tidak ditemukan,
Kalau proses penyembuhan tidak berhasil.
Maka teror yang diinginkan oleh pihak-pihak yang menyerang Novel itu bisa berhasil.
Jadi saya kira ini adalah salah satu upaya kita bersama.
Untuk mengingat bahwa pekerjaan pemberantasan korupsi itu masih berat, masih panjang dan tidak mudah.
Siapa pun bisa terkena serangan tersebut.
Bisa pegawai KPK, penegak hukum lain, masyarakat.
Sipil termasuk jurnalis yang juga membongkar kasus-kasus korupsi.
Karena itulah menjadi penting bagi kita semua untuk terus mendorong pengungkapan pelaku.
Sekaligus juga membuat kondisi sekondusif mungkin agar proses penyembuhan berjalan dengan baik.
Kira-kira kasus apa saja yang ditunggu oleh KPK terhadap nanti setelah si Novel Baswedan ini pulih?
Kasus-kasus besar apa saja yang ditunggu untuk dihitung?
Kapan Novel mulai masuk bekerja, kami belum bisa pastikan.
Karena itu sepenuhnya tergantung pada dokter ya.
Saya kira tidak bisa spesifik kasusnya disebutkan.
Yang penting ketika sudah sehat, maka Novel diharapkan sudah bisa bekerja.
Di Direktorat Penyidikan tentu saja.
Karena selama ini kan Novel berada di sana.
Satgas yang dipimpin oleh Novel sekarang juga masih bekerja.
Dan ketika Novel kembali tentu.
Diharapkan bisa efektif ya melakukan tugas-tugas di KPK.
Tapi sekali lagi kami ingin sampaikan bahwa serangan terhadap Novel itu bukan serangan terhadap pribadi.
Tapi kita perlu melihatnya sebagai resiko dan ancaman untuk upaya pemberantasan korupsi yang kita lakukan bersama.
Pertama kita hargai ya, ada komitmen yang kontinu dari Presiden.
Sejak awal ketika Novel diserang sampai dengan hari ini kita lihat komitmen masih
Presiden masih sangat perhatian dengan kondisi ini.
Itu kita hargai.
Untuk koordinasi dengan Polri kita lakukan, ada satu tim yang ditugaskan oleh KPK.
Untuk berkoordinasi terkait dengan pertukaran informasi ya.
Jadi bagaimana perkembangan
Penanganan di Polri kemudian disampaikan pada tim tersebut sehingga kita dapat informasi secara rutin terkait dengan penanganan di Polri.
Saya harus kembali ke kantor karena nanti Novel akan datang ke kantor dan kita akan sampaikan beberapa hal.
Semoga tidak terlalu lama.
Masih masalah.
Mas lewat.
Makasih, Pak.